Adik-adik, ada yang bisa bantu Om ngecat nggak? Saya bisa. Saya bisa, Pak.
Saya lapar, Pak. Aduh, aduh. Jadi dia orang.

Kamu juga baik-baik aja kan? Tenang semuanya, tenang anak-anak, ibu-ibu. Saya sudah menangkap.
Penjahatnya. Ini dia. Enak aja Pak RT kalau ngomong, yang nangkep kita tadi bertiga deh.
Situ mau lari. Ya sama-sama lah. Tapi kan kalau nggak ada saya tidak ada yang menengahi dan mengungkap siapa ini.
Orangnya. Tahu kan Pak Rete, kan saya juga ikutan nangkep. Orang kita yang megangin ya.
Tenang saja, pokoknya orang jahat ini sudah kita tangkap rame-rame. Nih, lebih jelas orangnya.
Saiful. Papa. Kok papa? Kok ngomong? Eh, ulang lagi. Pak, ini siapa? Pak Saipul kenapa jahat amat sih jadi
Orang sampai nipu warga dengan gosip boneka kayu segala. Udah gitu yang jadi boneka kayu.
Udah aja, Pak. Ngaku, Pak. Oh, ayo Pak, ngaku dong. Masih aja bungkam. Aku juga kan dipaksa sama Papa.
Saya ngelakuin ini karena saya iri dengan Pak Wicak.
Hah? Iri gimana? Coba tolong dijelaskan kepada kita supaya kita tidak salah paham.
Ya ampun. Jadi semua ini Bapak lakukan karena iri sama Pak Wicak?
Pak Saipul, kenapa sih mesti iri sama rezeki orang?
Yang namanya rezeki itu udah ada yang ngatur.
Lalu lintas aja ada yang ngatur, apalagi rezeki.
Hei, iya, gitu aja repot deh.
Aduh, dangdutan.
Maaf, Pak, Bu. Saya iri dengan Pak Wicak.
Sebagai manusia, saya merasa iri melihat rumput tetangga lebih hijau dari rumput pengarangan saya.
Duit GAD kali.
Ya, untung rumah saya nggak pakai rumput.
Eh, kamu kenapa kok jadi nangis?
Selama ini aku dibohongin ya?
Kalian beneran latihan buat pertunjukan.
Papa yang salah.
Papa lakuin semua ini karena sudah nggak ada pemasukan lagi.
Maunya papa, usaha papa jalan lagi.
Ini saya sudah tangkap pelakunya.
Kalian ini salah tangkap.
Pelakunya bukan Pak Wicak.
Tapi Pak Saipul.
Dia sudah mengaku bahwa dirinya lah yang menjadi dalang selama ini.
Iya, jadi Pak Saipul teh iri sama Pak Wicak yang usahanya itu lebih maju.
Ayo sekarang itu Pak Wicaknya dilepasin atuh, kasihan.
Iya, tahu nggak kemarinan juga Messi itu salah.
Jadi Messi minta maaf ya Pak Wicak ya.
Pak Wicak membalas saya.
Cepet deh sekalian minta maaf.
Silakan minta maaf sama Pak Wicak.
Saya sudah mitnah Bapak.
Syukurlah kalau Bapak ngaku.
Berarti udah nggak ada lagi yang salah paham sama saya.
Dimaafin nggak ini teh?
Saya maafin Bapak.
Ridho keur korban merdeka.
Ini mentang-mentang udah ending.
Malahan saya mau ngajak Bapak kerjasama.
Kerjasama apa, Pak?
Nah, untuk menghibur orang, untuk menghibur anak-anak.
Kalau tujuannya baik, ya kenapa tidak?
Saya jadi malu, Pak.
Saya sudah bikin Pak Wicak susah.
Wah, bagus juga tuh.
Karena anak-anak daerah sini kan memang butuh hiburan seperti itu.

Sudah mulai punah. Betul.
Pak RT.
Nanti kalau bisa backsoundnya itu lagu dangdut.
Bukan pentas dangdut.
Masa jadi joget?
Saya siap membantu kok, Pak.
Alhamdulillah gitu dong.

Saling membutuhkan gitu. Iya.
Kita bikin pertunjukan yang luar biasa.
Yang wow, yang wah. Iya.
Aduh, ternyata Pak Wicak itu orangnya baik banget ya.
Aku jadi terhura.
Tadi saya lagi enak-enak tidurin kok di bangunan lagi.
Tiduran dibangunin.
Assalamualaikum, Pak Wicak.
Ini Pak, bonekanya sudah saya rapiin.
Terima kasih banyak ya, Pak. Udah.
Nah, adik-adik ada yang bisa bantu Om ngecat nggak?
Kiranya makan mulu, makan mulu.
uh uh uh
Tenang.
uh uh uh
Udah pesenin bakso sama es buah. Iya.
Nanti kita makan rame-rame di sini ya.

Boleh, Pak Ujang, terima kasih.
Alhamdulillah.
Sebelum pulang bagaimana kalau kita minum-minum dulu di belakang?
Ya boleh. Ayo aja. Ayo, Pak. Aduh, alhamdulillah.